Nah, ini dia nih biang keroknya nih.
Kodok lu, lu biang keroknya lu.
Eh, gara-gara anak lu si Joni, gue bisa masuk sini.
Kalau ampe gue keluar dari sini, tuh anak gue injek batang leher gue mampus kalian.
Bang, makanya kalau mau bertindak dipikir dulu, Bang.
Abang tahu nggak siapa orang yang abang palak terus abang gamparin kemarin tuh?
Siapa? Siapa dia?
Bapaknya Kapolsek, kepala polisi di sini.
Buset. Bapaknya kepala polisi yang di sini.
Ya Allah, bisa berapa?
Urusan ini.
Kita balik aja dulu deh.
Iya, Mak, kita bisa kumpul.
Kalau kebersamaan biarpun sederhana enak.
Makan bakwan aja udah kenyang sama nasi bungkus dua.
Walaupun keadaannya kayak gimana pun.
Kalau kumpul begini kan nikmat rasanya.
Dari tadi siang Juni juga udah kering nih tenggorokannya nih.
Udah lu siram deh tuh tenggorokan lu tuh biar nggak kering.
Kayak taneman disiram.
Pok, Mpok tuh masih ada niat gak sih?
Nerusin program pesantren kilatnya.
Gak tahu deh, gue bingung.
kalau pesantren itu udah kering
Mak.
Mending pesantren itu kagak usah diterusin deh.
Emang kenapa, Rob? Nggak usah.
Ya iyalah, Bang.
Sudah kagak menarik.
Apalagi sudah mendekati Lebaran.
Ya kan, Mak?
Iya bener, Rob.
Kalau udah deket Lebaran.
Semangat orang-orang tuh pada berubah.
Itu dia, Cing.
Biasanya nih orang kagak bisa diem.
Pada sibuk belanja.
Kalau dekat Lebaran itu semangat orang tuh berubah.
Berubah ya jadi pada semangat ke pasar.
Borong semuanya yang baru.
Baju baru, sepatu baru, pakaian baru.
Masih kecil ngomongin pacar.
Tapi nih yang gue heran.
Nggak ada yang semangat buat bikin ibadahnya jadi baru.
Maksudnya, Cing? Ibadah baru.
Maksud gue, nggak ada yang semangat memperbarui ibadahnya.
Semuanya udah digadein sama penampilan luar yang mencerelet.
Ya kalau Sulam pikir sih benar juga ya.
Emang kalau kita mau bikin pesantren Ramadan lagi nih.
Seharusnya dari awal kita pikirin dulu deh matang matang.
Jangan nanti akhirnya kayak begini nih.
Nggak maksimal kita ngerjain.
Gue udah ikhlas.
Pesantren ini gagal.
Bukan gitu maksudnya, Mak.
Ma jangan pesimis gitu dong.
Nih dengerin ya.
Kalau aja Allah ngasih gue umur panjang sampai ketemu lagi Ramadan tahun depan.
Gue bakal nyiapin itu pesantren kilat dari mulai awal-awal biar sukses.
Insya Allah, mak.
Niat yang baik itu pasti diijabah sama Allah.
Tapi ngomong-ngomong, udah pada tahu belum nih si Kardun?
Si Kardun ini sekarang ada di penjara.
Di penjara, mak?
Gara gara berantem sama si Joni.
Begitu lo. Awas lo duduk lo. Ini lo, Bram. Lebih bagus. Ininya ke atas.
awas loh duduk
Iya.
Nggih.
Eh, ini.
Gua baru kali ini.
bukan boleh kagum ya
lidahnya juga lurih
Mimin pergi ke pasar.
Star.
udah pak kama
Akhirnya Pak Kardun ngerasain juga tembok penjara ya.
Padahal dulu tuh Pak Kardun pengen banget ngejarin abang.
Sekarang dia yang di penjara.
Nasib kita ini kayak sumur tanpa dasar.
Kita nggak bisa nebak nih.
Seberapa dalam rahasia Allah tentang hari esok.
Nggak pernah tahu apa kemauan Allah pada kita.
Tentang masa depan kita.
Tapi kira-kira keluarganya si Kardun udah pada tahu belum ya?
Itu aye kagak tahu, Cing.
Ya gue sih takutnya kayak lo kemarin itu lam.
Si Kardun tuh sengaja ngerahasiain kondisinya sama keluarganya.
Atau jangan-jangan emang kagak ada yang sempat ngabarin ke keluarganya.
Yaudah kalau gitu kita ke rumahnya Bang Kardun deh.
Kita kasih tahu bini sama anaknya.
Kalau dia tuh di penjara.
Yaudah, nanti habis taraweh kita ke sana deh.
Eh, Pak Haji.
Ke sini mau nagih utang.
udah sepuluh jutaan itu ya
Bang Kardun ini kagak ada.
Mendingan Pak Haji pulang aja deh ya.
Lagian Pak Haji, duitnya juga udah habis.
Udah kagak ada lagi.
Kita udah kegablek duit.
Kita mah kagak tau menau deh urusan gituan nih, Pak Haji ya.
Kedatangan saya kemari ini.
Ada hubungannya Bang Kardun.
Emang kenapa dia?
Jangan-jangan Pak Haji ngancam laki gue ya?
Kalau kagak balikin tuh duit.
Diancam suruh penjara gitu?
Mpok benar, Pak Kardun sekarang lagi di penjara.
Tapi bukan gara-gara si Sulam.
Pak Kardun sok jagoan.
Ya Allah ya Tuhanku.
Yang benar, Pak Haji. Ya Allah.
Ngapain juga sih ayah bohong?
Laki kita jadi tinggal di penjara, Neng.
Terus bagaimana dong, Pak Haji?
Saya digunting tua kayak gini, Pak Haji.
Ntar lagi mau ngelahirin kagak ada laki.
Terus saya gimana, Pak Haji?
Kesian Pak Haji.
Bukannya saya nggak mau bantu.
Saya nggak punya kuasa buat ngeluarin Bang Kardun dari penjara.
Kemarin itu Pak Haji bisa gampang banget keluar dari penjara.
Yang kemarin mah sulap kagak kebukti.
Kalau sekarang Pak Kardun jelas-jelas bersalah.
Nganiaya orang di depan polisi.
Terus bagaimana dong Pak Haji?
Tolongin laki ayah dong, Pak Haji.
Apa-apaan sih?
kepik juga kepek
Salah, masuk ke
Eh, lu tuh punya otak apa kagak?
lo malah bikin masalah
masuk ke penjara

apa didengkur otak luah

Gimana sih orang?
Kagak pernah ada emang sekali-kali kagak nyusahin kita.
Kalau udah begini, Bang.
Gimana tuh bang anak-anak mungkin.
Gimana sih?
Bukan dikasih semangat.
Kagak ada hari tanpa ngomel apa lu?
Lu mau kita diam?
Makanya lu kerja cari duit yang bener.
Bukan cari masalah masuk penjara, ngerti gak?
Nah, ini dia nih biang keroknya nih.
Lu biang keroknya lu.
Sampai gue keluar dari sini.
Tuh anak gue injek batang leher.
Biar mampus kalian.
Makanya kalau mau bertindak dipikir dulu, Bang.
Terus abang gamparin kemarin tuh.
Kepala polisi di sini.
Bapaknya kepala polisi yang di sini.
Urusan ini.
Kita balik aja dulu deh.
Namanya siapa ya, Pok? Ini bini gua. Berani-berani lo godain bini.
Tahan dulu.
Polisi.
Susah.
Obat mending enak rasanya, bikin enak.
Yang enak tuh es buah, ya, kolak pisang, es kelapa muda, sama warisan keluarnya cepet tuh baru enak.
Udah deh, Cing. Gak usah bercandain terus.
Umi tuh emangnya gak mau sembuh apa?
Ya iyalah mau sembuh, masa ya kagak mau sembuh. Umi juga udah sebel sama penyakit Umi nggak baik-baik.
Nih Umi, Umi tuh yang penting, Umi harus rutin minum tiap hari keladi tikusnya.
Supaya sel kanker yang ada di tubuh Umi itu hilang.
Iya, itu kan tadi udah diminum obatnya.
Iya. Terus Umi sekarang gimana badannya, udah enakan?
Ya enakan sih nyeri-nyerinya yang pada sakit-sakit di badan udah mulai.
Ngomong-ngomong kok sekarang ini Nak Rahmadi jarang kemari.
Lo sama dia kagak ada masalah kan?
Ngapain lu pada malam-malam datang kemari?
Pak Haji, Bu Haji, ayo datang di mari malam-malam kayak gini nih.
Iya, Pak Haji, kesian suami kita.
Lah, emang si Kardun kenapa?
Tuh Pak Haji, gara-gara dia ngegebukin bapak-bapak, Pak Haji.
Yang ada nggak tahu sekarang tuh bapak-bapak punya anak kepala polisi.
Ya udah digeret ke kantor polisi, di penjara.
Kagak deh, kagak. Gua nggak mau berurusan dengan polisi.
Yang ada gua bakalan ikutan runyem.
Iya, kita lagi kagak mau berurusan sama keluarga lo ya.
Sebab begini, ntar lagi kan mau Lebaran.
Jadi kita sekeluarga ini mau hidup tentram damai, ya.
Katanya kan pembela kaum miskin di kampung ini.
Masa kagak mau tolongin kita?
Kan selama ini Pak Haji nolongin kita.
Sebagai dewa penolong kita, Pak Haji. Tolong ya, Pak Haji ya.
Kagak, kagak deh.
Ini urusannya beda.
Dan sekarang mengingat sebentar lagi kita mau lebaran.
Jadi gua nggak mau berurusan dengan polisi.
Oh, jadi maksudnya Pak Haji.
Kalau habis Lebaran Pak Haji mau nolongin kita gitu ya? Iya.
Gua udah kapok urusan sama polisi.
Poeti, Poneneng, udah ya.
Rum harap Poeti sama Poneneng bisa terima keputusan Abah.
Jadi si Eti sama si Neneng minta bantuan lo ya.
Supaya minta dibebasin tuh si Kardun.
nanti kita bisa berbincang
nanti kita bisa berbincang
nanti kita bisa berbincang